Selamat siang, Pak.
Perasaan tadi Nyonya udah ke depan.
Tuan juga udah berangkat kerja.
Berarti tadi di dalam ada.
Kunci mobil saya ketinggalan.
Tolong kamu cari di kamar ya.
Ternyata cukup bagus.
Bisa berkembang cepat, Pak.
Makasih buat pantau.
Silakan, Pak.
Hidangannya udah dicek sama Naya belum?
Silahkan dicoba, Pak.
Dia yang buat hidangan ini.
Boleh saya ketemu sama Naya?
Sebentar saya panggil Naya.
Sebentar, Pak Rinto.
Ikut saya sekarang.
Ada apa, Pak?
Pak Rinto mau ketemu sama kamu.
Apa jangan-jangan dia nggak suka masakan saya, Pak?
Tadi waktu dicobain Bapak lihat nggak dia?
Kelihatannya suka atau enggak.
Saya juga kurang tahu, Nay.
Tapi beliau bilang.
Beliau pengen ketemu sama head chefnya.
Selamat siang, Pak.
saya mau ke hotel ini
saya mau ke hotel ini
Thank you.
saya mau ke hotel ini
saya mau ke hotel ini
saya mau ke hotel ini
saya mau ke hotel ini
saya mau ke hotel ini
Bye.

Aku

Kayaknya Pak Rinto mau kasih penilaian.
Sampai manggil perempuan itu segala.
Gimana kalau hasilnya jelek?
Maaf, saya terima telepon dulu ya.
Sama kamu juga.
Hasilnya itu nggak bagus.
Pak Rinto biasanya nggak kayak begini.
Mama itu tahu Pak Rinto.
Mama itu kan udah bilang berkali-kali sama kamu.
Seperti perempuan ini.
Gak punya pengalaman apa-apa.
Saya mengecewakan ibu.
Ya jelas kamu udah ngecewain saya.
Kamu balik ke dapur, Gi.
Masih banyak kerjaan kan?
Iya Pak, permisi Bu.
Eh, saya belum selesai sama kamu.
Udah balik aja, Nay.
Kamu tuh gimana sih?
Kenapa kamu selalu membelain tuh perempuan?
Aku nggak belain siapa-siapa di sini, Ma.
Kondisinya sekarang ini nggak memungkinkan.
Banyak tamu-tamu penting kita di sini, Ma.
Tapi sekarang coba lihat.
Dia diem aja kan?
Udah mama ini.
Kan belum tentu hasilnya jelek juga, Ma.
Maaf tadi saya tinggal.
Mudah-mudahan hasilnya memuaskan.
Iya, Bu. Kamu pikir
Mampu melakukan pekerjaan ini.
Kalau kamu nggak tahu,
Kenapa kamu terima tawaran dari Raka?
Saya udah menolak Pak Raka, tapi Pak Rakanya maksa.
Bukannya itu karena obsesi kamu untuk jadi head chef.
Padahal kamu tahu kamu gak punya kemampuan apa-apa.
Kamu hanya memanfaatkan anak saya, Raka.
Aku harus bisa.
Aku harus bangun.